Presiden Joko Widodo dijadwalkan akan meresmikan Jalan Tol Pasuruan Probolinggo atau Paspro.
Dilansir dari Detik Finance, jalan tol yang dibangun PT Waskita Karya ini sebelumnya sudah dibuka fungsional saat mudik Natal dan Tahun Baru 2019.
Tol Paspro memiliki panjang 31,3 km dan dibangun dengan investasi sebesar 3,5 triliun untuk tiga seksi dengan konsesi 45 tahun.
Beroperasi tol Paspro dapat memangkas waktu tempuh perjalanan dari Pasuruan ke Probolinggo dari sebelumnya 2,5 jam menjadi 30 menit saja.
Selain itu, sepanjang ruas tol Paspro disediakan 4 rest area tipe B dengan jarak antar area sekitar 7,5 km.
Jalan Tol Pasuruan menuju Probolinggo akan diresmikan hari ini.
Tol dengan nama Tol Paspro ini sebelumnya telah diuji coba.
Dan digunakan untuk keperluan operasional.
Kita sudah tersambung dengan produser CNN Indonesia Rangga Umara.
Selamat pagi Rangga, apakah acara peresmian Tol Paspro ini sudah dimulai dan kapan Tol Paspro ini akan mulai dibuka untuk publik?
Ya, Aldi, selamat pagi. Saya tidak bisa mendengar secara jelas pertanyaan Anda, tetapi bisa saya gambarkan saat ini.
Saat ini kami juga berserta undangan serta para awak media.
Tengah menunggu kedatangan Presiden Indonesia Joko Widodo bersama rombongan yang mungkin dalam 5 menit ke depan nanti sudah akan datang ke jalan tol Pasuruan Probolinggo ini dan akan memulai untuk meresmikan jalan tol ini.
Memang rencananya pada pukul 8.45 dijadwalkan Presiden akan di sini meresmikan dan hanya beberapa tidak lama lah, mungkin sekitar setengah jam hingga 45 menit saja Presiden akan ada di sini melakukan peresmian dan setelah itu akan bergeser kembali ke GOR Probolinggo untuk memulai melakukan rangkaian kampanye.
Sudah dioperasionalkan bahkan sejak awal tahun yang lalu setelah diresmikan sekitar Januari pada awal tahun ini.
Nah, setelah ini, nanti setelah peresmian, maka ruas tol kedua ini, yaitu dari sini Probolinggo menuju ke arah Grati Pasuruan.
Ini akan digratiskan selama sebulan, setelah itu baru kemudian akan dibayar.
Nah, yang menarik juga bahwa ruas tol Probolinggo ini, ruas tol Pasuruan Probolinggo sepanjang 31,30 km ini, Aldi, ini.
Ini akan menjadi ruas tol terakhir yang menghubungkan pembangunan ruas tol penutup bagi rangkaian tol Trans Jawa.
Nanti setelah ini Pasuruan Probolinggo tolnya diresmikan, akan dimulai lagi pembangunan untuk tol Probolinggo Banyuwangi.
Yang ditargetkan akan selesai pada tahun 2000.
Sehingga keberadaan ruas tol Pasuruan Probolinggo ini sangat penting, dirasa sangat penting.
Kemudian untuk menjadi semacam katalisator bagi pembentukan setidaknya terutama bagi pembangunan ekonomi di sekitar.
Dan tentu saja untuk memulai tahapan pembangunan tol selanjutnya untuk menutup proyek tol Trans Jawa.
Yaitu tol Probolinggo Banyuwangi yang akan menghubungkan setidaknya ada 4 kabupaten nantinya, yaitu Jember, Probolinggo, Situbondo.
Dan juga Banyuwangi yang akan menutup seluruh rangkaian tol Trans Jawa yang di luar dari Jawa, dari Jakarta hingga ke Banyuwangi. Aldi.
Baik, Rangga, ini artinya memang sangat mendukung untuk penyelenggaraan aktivitas arus mudik Lebaran di bulan Ramadan nanti.